Selasa siang, kota Pontianak kembali gelap tertutup kabut asap tebal.
Padahal 2 hari sebelumnya kota Pontianak terang benderang.
Jarak pandang yang semula mencapai 1.000 meter.
Turun menjadi tak lebih dari 100 meter.
Warga mengeluh, begitu juga anak sekolah.
Kegiatan belajar pun diperpendek dan siswa pulang lebih cepat.
Namun sekolah tidak akan libur lagi karena siswa semakin ketinggalan pelajaran.
Sudah 5 sampai 7 hari kita liburkan.
Sekarang kalau kita liburkan lagi, khawatirnya.
Kondisi penyerapan mata pelajaran ya, itu yang agak rawan, ya, apalagi sudah mau ujian semester dan lain sebagainya. Sejauh ini polisi sudah menangkap 4 orang pelaku pembakaran. Kasusnya pun sudah dilimpahkan ke kejaksaan. Yang
Ada di wilayah hukum Polresta Pontianak itu tidak ada korporasi semuanya.
Adalah milik masyarakat, milik perseorangan. Mungkin di tempat-tempat lain yang perkebunannya cukup besar.
Kalau di Kota Pontianak, saya pikir tidak banyak untuk perkebunan.
Asap tebal di Kota Pontianak pada Selasa ini merupakan kiriman dari Kabupaten Kubu Raya dan beberapa kabupaten lain.